Tahun ini Imlek dirayakan pada 16 Februari dengan tahun Sio Anjing Tanah.
Ada beberapa hal ikonis yang selalu melekat dengan momen Imlek ya.
Mulai dari tarian, pakaian, hingga makanan yang juga pastinya punya makna tersendiri.
Kita lihat sebenarnya apa sih makna dari masing-masing barang, kemudian tarian yang identik pasti dengan Imlek.
Yang pertama Anda udah tahu tadi udah saya jelasin sedikit ya.
Pastinya ada barongsai tidak hanya menjadi magnet untuk anak-anak.
Tapi juga banyak sekali orang dewasa, saya sampai sekarang masih pengen lihat barongsai.
Oke, kita lihat ini adalah tarian barongsai yang itu tarian tradisional dengan kostum yang menyerupai singa.
Berdasarkan kepercayaan dari masyarakat Tiongkok, etnis Tionghoa, singa ini adalah katanya simbol keberanian, stabilitas, keunggulan.
Nah, konon tarian ini juga dilakukan untuk tadi ya, mengusir roh-roh jahat, mengusir aura-aura buruk.
Kita lihat berikutnya. Wow, merah.
Biasanya kalau ngelihat duit jadi hijau katanya. Kalau ini enggak ya, merah-merah juga menarik.
Ini ada angpau, amplop merah berisi uang.
Nah, tapi ada nilai filosofisnya juga, warna merah ini identik dengan api, melambangkan kemeriahan, kemudian juga kehangatan.
Hangat pasti kalau dikasih uang ya.
Angpau juga memiliki makna filosofi transfer kesejahteraan atau bisa jadi energi juga.
Selain angpau, oke kita lihat ini ada namanya kue keranjang.
Anda juga pasti.
Familiar dengan yang satu ini, biasanya dihadirkan di momen perayaan Imlek.
Oke, oh ini nggak, bukan video ya.
Oke, dalam dialek Hokkien, kue ini disebut dengan tikwe yang berarti kue manis dengan pelafalan yang mirip dengan kata Hokkien lain yang berarti tinggi.
Nah, kue ini disusun bertingkat semakin ke atas semakin kecil, maknanya peningkatan rezeki ataupun juga kemakmuran.
Jadi makanya harus selalu dihidangkan supaya tahun-tahun berikutnya ini semakin makmur.
Kemudian yang berikutnya adalah.
Ini biasa dipakai oleh para perempuan.
Tapi kadang-kadang laki-laki juga ada kesan-kesan aksen-aksen di kerahnya ini.
Ini yang dengan gaya cheongsam, yaitu siluet mengikuti lekuk tubuh dengan kerah dan juga kancing Shanghai namanya.
Ini kancing Shanghai.
Beberapa ratus tahun yang lalu pakaian ini biasa digunakan oleh para bangsawan Manchu di Tiongkok.
Untuk menampilkan kesederhanaan, keanggunan, kemewahan, dan juga kerapian.
Saya selalu senang gitu kalau ngeliat perempuan-perempuan ini pakai baju cheongsam.
Gitu, karena cantik-cantik semuanya ya.